Seekor ular sanca ditangkap warga perumahan Graha Mutiara Permai 2, Sepatan, Tangerang.
Banten. Ular sepanjang sekitar 4 meter itu ditemukan dalam keadaan lemas. Warga menduga ular lemas.
Setelah memangsa seekor kucing. Setelah ditangkap, ular ditempatkan dalam sebuah bak besar yang
Ditutup dengan tripleks agar tidak lepas. Enggak, tadi kan kucing lewat, terus nggak taunya dia langsung kayak.
Mungkin lapar kali ya, nyamber gitu. Bunyi suara kucing juga sih. Bunyi suara kucing kayak berantem. Kucing ngeong gitu. Sementara itu di
Situbondo, Jawa Timur, seekor ular piton ditangkap saat hendak masuk ke kandang kambing milik warga.
Di Sumur Kolak, Panurukan, Selasa sore. Ular sepanjang 3 meter lebih ini ditemukan
Saat pemilik kandang Supandi hendak memberi makan ternaknya. Mau kasih makan kambing itu.
Terus ularnya naik ke kandang? Ya, pas lagi naik, oh langsung jerit saya sendiri. Terus akhirnya saya ngundang warga.
Untuk ditangkap rame-rame. Agar tidak berkeliaran, ular dimasukkan ke kandang.
Ayam. Ular direncanakan dijual kepada pecinta reptil. Tim Liputan CNN Indonesia.